Selama ini dunia perwayangan atau dalang adalah profesi yang didominasi oleh kaum lelaki.
Sebut saja almarhum Ki Manteb Sudarsono, Ki Anom Suroto, dan yang lainnya.
Namun di Karanganyar, Jawa Tengah, dalang wanita Seruni Widawati dan Seruni Widaningrum.
Justru menunjukkan minat dan kemampuan mereka dalam bidang ini.
Menjadi dalang bukanlah hal yang mudah.
Selain membutuhkan keterampilan suara atau dalam dunia pewayangan.
Disebut dengan antawacana.
Kekuatan kaki dan keterampilan tangan juga diperlukan.
Untuk menyajikan sebuah atraksi menakjubkan saat pementasan wayang.
Meskipun telah mendalami dunia pedalangan sejak duduk di bangku kelas 4 SD.
Kedua gadis kembar kelahiran Wonogiri 1998 ini.
Masih mengaku memiliki kesulitan saat beratraksi sebagai dalang.
Pak Manteb. Pak Manteb itu setiap gerakannya itu seperti hidup gitu.
Nah, itu karena itu terus loh kok.
Kayak orang bernafas.
Kok kayak orang batuk.
Kayak orang ninju.
Itu yang membuat saya tertarik. Itu.
Orang tua Wida dan Wati sangat mendukung karir kedua anaknya untuk menjadi dalang wanita.
Meski kedua gadis kembarnya sama sekali tak memiliki turunan daerah seni dalam mendalami dunia pewayangan.
Tapi mereka tetap mendukung.
Bahkan keluarga mereka sampai pindah ke kota Solo yang memiliki jurusan pendidikan pedalangan di SMKI Solo.
Saya senang ya, mereka itu sangat semangat sekali dengan cita-citanya.
Dari kecil dia sudah menggeluti ini.
Suka sekali wayang dari balita.
Ternyata itu dulu saya pikir hanya kesenangan waktu kecil.
Iya, sesaat, tapi ternyata sampai besar dia.
Dia senang dan saya juga ikut mendukung.
Senang kan tidak banyak anak yang seperti kembar saya.
Belajar wayang, apalagi bagi perempuan, itu penuh tantangan dan seru.
Wida Danwati menceritakan bahwa jumlah dalang wanita saat ini hanya hitungan jari. Maksudnya gitu.
Bahkan, untuk area Jawa Tengah saja, jumlah dalang wanita tak sampai 10 orang.
Menurut mereka, anak muda khususnya yang asli Jawa harusnya suka akan wayang.
Ada banyak nilai moral dari kisah pewayangan yang bisa kita ambil hikmahnya.
Contohnya kita bisa belajar mana yang salah dan baik lewat tokoh dalam dunia wayang.
Kartika Bagus, Karanganyar, Jawa Tengah.